Hancur harga diri gue.
Udah gue di sini pakai baju.
Sekarang lo duduk di sini.
Ditambah lagi ya.
Gue bawa bekal ini yang kaya.
Gaya seorang Prince Charming berubah jadi kayak Pak Regar.
Oh, barusan tadi gue mau di endorse jaket.
Mau gue mintain sekarang aja nggak?
Bisa nggak usah banyak ngomong?
Gue tau kok.
Yang terjadi sama gue sekarang.
Pasti ada ulah lo kan?
Gak usah kebanyakan ngeles.
Sekarang gue minta lo jaga jarak dari gue.
Kalau bisa 20 langkah jauh-jauh dari gue.
Ya mana mungkin sih gue gak bisa jauh-jauh dari lo.
Gue gak suka dibantah.
Lo gak usah ambil resiko.
Kalau lu gak mau kena masalah.
Nafas yang tenang.
Lo kelihatan banget sih ngedropnya.
Lo liat sendiri kan?
Fashionnya pangeran kayak gimana.
Gak banget tau gak?
Emang gak enak sih dilihatnya.
Mel, kayaknya kalau udah sampai kayak gini.
Satu-satunya cara untuk nyelamatin pangeran ya.
Bisa jadi dia datang ke birthday lo.
Udah gue gak pegang uang sama sekali.
Males banget kalau harus ngutang di kantin.
Pasti baru sekali ini dia ngerasain susahnya gak pegang uang.
Baru kali ini gue makan bekal.
Punya ibu itu sebuah anugerah ya.
Ada kebahagiaan tersendiri yang gak pernah gue rasain selama ini.
Batu bata emang kadang bikin gue naik darah saking nyebelinnya.
Tapi kalau dia lagi kayak gini, gue jadi gak tega.
Selama ini dia emang kaya raya dan punya segalanya.
Tapi ternyata semua itu gak cukup bikin dia bahagia.
Enak sendirian.
Tapi mendingan gini deh.
Gue juga gak mau minta belas kasihan sama orang.
lo di sini aja

Gak tega liat dia makan sendirian.
Apalagi nggak bawa minum.
Feeling gue dia ada di kantin.
Pangeran sama Putri.
Lo pikir lo bisa duduk sama gue?
Lo udah gak ada takut-takutnya ya sama gue.
Lo mau bikin gue tambah malu ya?
Wah, fix tambah tengsin gue.
Udah gue di sini pakai baju.
Sekarang lo duduk di sini.
Ditambah lagi ya, gue bawa bekal ini yang kaya.
Riz, Riz tunggu dulu.

Main pergi gitu aja kelihatan banget.
Kalau lo cemburu.
Juga kelihatan gak suka lihat Putri sama Pangeran.

Kasih pelajaran tau gak? Apa sih, lepasin gak?
Kayak apa? Eh, nyokap gue.
Bikin makanan ini pakai cinta dan perhatian.

Yang udah izinin lo tinggal di rumahnya.
Thank you.
Kayak masakan restoran bintang.
5.
Siapa juga yang mau ngatain?
Netting mulu sih.
Lo tuh gak usah gengsian deh sekarang.
Lo tuh gak usah sok berkuasa lagi.
Ada orang yang mau bikin lo jadi.
Bikin batu bata jadi susah. Kayak apa usus goreng? Apa-apaan sih? Ditanya tuh jawab, bukan malah batuk.
Jelek banget acting kayak gini.
Kok muka lo memerah?
Itu muka lo kenapa jadi pucat?
Lo beneran batuk?
Ini usus goreng minum dulu.
Udah gak apa-apa kan?